Mirna, Reina lagi di rumahnya Pak Nino, Mbak.
Rena di rumah Nino.
Pak Nino ngajakin Rena main di rumahnya Pak Nino.
Sama sekalian buka puasa di sana, Mbak.
Kok nggak ada yang ngasih tau saya?
Kita ngapain ke sini, Om?
Sebentar. Om mampir beli minum dulu.
Nanti habis itu baru kita ke apartemen.
Ya udah aku tunggu di mobil aja ya.
Kamu pesan apa?
Biar Om pesenin sekalian.
Ya udah.
Selamat datang di Coffee City.
Oke, saya lihat dulu ya.
Mau pesen apa?
Oke. Saya pesan caramel macchiato-nya dua.
oh take away sebentar ya
Kepala aku jadi migrain.
Aku cari obat dulu deh ke supermarket depan.
Ngapain dia di sini?

Opacan, aku pulang dulu ya.
Ya, Opacan jadi sedih deh.
Opacan jangan sedih, nanti aku main ke sini lagi.
Oh iya? Beneran ya?
Ya, Rena mau ke sini lagi?
Nanti Opacan tunggu Rena ke sini lagi.
Kita main bareng-bareng sama Om Macan juga, oke?
Kalau gitu kita berangkat sekarang, Pak, ya.
Mobilnya jangan ngebut ya.
Papa gak mau kenapa-napa sama Nino.
Baru kali ini papa ingetin buat bawa mobil hati-hati.
Biasa nyantai.
Sa, kamu mau ikut gak?
Sebenarnya gue males ikut sih.
Apalagi dia habis ngancem gue.
Tapi kalau gue gak ikut.
Yaudah aku ikut.
Asik, Tante Frozen ikut.
Ya udah kalau gitu kita jalan sekarang ya.
Bukan cucu sendiri aja sayang seperti ini.
Gimana kalau cucu sendiri ya?
Tolong kursinya ya.
Tolong ya, kursi ya.
Coba ya dibuka dulu.
Hati-hati, Pak Bos.
Ubi matang taruh di atas tampah.
Selamat datang Pak Bos di rumah.
Yaudah kita masuk dulu ya.
Uya, tolong bawa kopernya ya.
Daniel, ini tasnya dulu.
Makasih ya, Pak.
Alhamdulillah sudah sampai kita.
Ini kopernya saya taruh sini.
Udah gitu, Uya izin balik ke pos.
Waalaikumsalam.
Mbak Andin, Mas Al.
Pulang. Aduh, kangen banget.
Sama Mas Al. Kiki kangen banget sama Mas. Pelan.
Soalnya Kiki seneng banget.
Mirna, Rena mana?
Mbak Andin kok nggak tahu?
Katanya Mbak Mirna, Reina lagi di rumahnya Pak Nino, Mbak.
Rena di rumah Nino.
Di rumah Mas Nino, ngapain?
Pak Nino ngajakin Rena main di rumahnya Pak Nino sama sekalian buka puasa di sana, Mbak.
kok gak ada yang ngasih tau saya
Mama yang kasih izin.
Karena this morning, pagi tadi kan Rena jenguk Al.
Terus Rena sedih.
Jadi mama suruh pulang.
Eh, ternyata ketemu Nino, terus Nino izin untuk bawa Rena main.
Gue di rumah sakit hanya beberapa hari.
Nino sudah bawa Rena ke rumahnya.
Bahkan Rena betah di sana.
Kalau Nino tahu Rena adalah putri kandungnya.
Kita istirahat di kamar ya.
Saya mau di sini.
Kamu gak mau di kamar aja?
Saya mau di sini.
Aduh, Mas Al.
Lagi sakit aja masih galak.
Kenapa sih Mas Al tiba-tiba marah?
Ya udah di sini ya.
Mau duduk di sofa?
Ki, tolong ambil air minum ya.
Oh, iya, Bu.
pantannya bengkel saus
Mama Sos.
Aduh, kok Mas Al tiba-tiba marah begitu tadi ya sama Mbak Andin?
Ada apa sih ini?
Kiki khawatir kalau ada huru hara lagi.
Semoga enggak deh. Udah cukup huru hara di Pondok Pelita ini.
Ya udah kalau begitu sekali lagi gue minta maaf ya.
Karena gue gak tau kalau alergi lu separah itu.
Tapi ya alhamdulillah sih habis minum obat dari apotek tadi bersin benar-benar berkurang.
Masih marah nggak?
Jangan marah lagi ya.
Enggak, aku tuh nggak marah. Lagian kamu kan juga nggak tahu kalau aku tuh alergi serbuk bunga.
Ya, bukan cuma bunga matahari sih.
Pokoknya semua bunga yang serbuknya banyak tuh aku pasti alerginya kumat.
Pokoknya gue janji sama lo, next time gue gak akan pernah kasih lo bunga yang serbuknya banyak.
Besok gimana kalau kita buka puasa bareng lagi?
Tadi kan gagal tuh.
Lihat besok ya.
ya udah kalau begitu gue balik dulu ya
Om bawain caramel macchiato buat kamu.
Tadi aku ngeliat mamanya Elsa keluar dari coffee shop ini.
Sama Elsa juga.
Enggak, Om. Sendiri.
Semoga habis minum obat, pusing aku udah mendingan deh.
Itu dia mamanya Elsa.
Tadi aku habis dari supermarket depan, Pak. Aku cari obat.
Soalnya kayaknya aku kelayangan terus jadinya mual.
Kamu gak enak badan?
Kayaknya dia pemilik Coffee City ini deh.
Tadi Om beli, dia yang layanin.
tidak ada apa apa
Kayak gak ada kejadian apa-apa.
Padahal dia udah nyelakain gue.
Udah, kamu mendingan sekarang minum obat, abis itu istirahat, kita pulang aja ya.
Nggak panas kamu?
Ayo kita jalan. Om.
Aku punya rencana.
Sampai jumpa.